Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK dan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Mengusulkan pembatasan transaksi uang kartal di Indonesia.
Pembatasan dilakukan untuk menekan angka tindak pidana pencucian uang.
Pertengahan 2017, Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Dirjen Hubla Kemenhub Antonius Tony Budiono.
Dengan bukti uang tunai 20 miliar rupiah yang disimpan dalam 33 tas di rumahnya.
Penangkapan tersebut menegaskan bahwa transaksi kejahatan menggunakan uang kartal atau uang tunai agak sulit diungkap.
Tahun 2017 dari 567 kasus korupsi yang ditangani KPK, sebagian besar menggunakan modus serupa.
Oleh karena itu, pembatasan penggunaan uang kartal dianggap sebagai salah satu cara untuk memperketat pengawasan.
Rencana pembatasan ini dipaparkan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Dalam diskusi yang juga dihadiri Ketua DPR RI.
Mantan Ketua PPATK Yunus Hussein.
Ketua KPK Agus Raharjo.
Deputi Gubernur Bank Indonesia Erwin Rianto.
Dan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Undang-undang pembatasan transaksi uang kartal itu adalah untuk semua baik.
Baik untuk tindak pidana pencucian uang maupun tindak pidana terorisme.
Jadi di dalamnya itu ya termasuk untuk pilkada, utamanya penyuapan, ya, gratifikasi.
Penggunaan uang tunai diusulkan untuk dibatasi sebesar 100 juta rupiah bagi setiap orang dalam sehari.
Angka ini dianggap cukup relevan menekan kemungkinan penyalahgunaan uang tunai.
Tapi tidak merugikan perekonomian nasional.
Selain mencegah tindak pidana korupsi dan terorisme,
Pembatasan tersebut juga dianggap menguntungkan.
Bank Indonesia karena mengurangi biaya produksi dan distribusi uang.
Keinginan kami di DPR, kalau nanti pemerintah 1-2 bulan ini selesai draftnya.
Menyerahkan ampresnya atau supresnya ke DPR.
Kita akan bekerja dan yang mengerjakan adalah Komisi 3.
Panja di Komisi 3 untuk menyelesaikan undang-undang ini.
Kalau ini selesai, maka harus ada sosialisasi yang terus-menerus kepada masyarakat.
Bahwa ini undang-undang ini akan banyak merubah peta perpolitikan.
Maupun bisnis maupun gaya hidup kita.
Meski demikian, pemberlakuan pembatasan uang tunai dinilai kurang efektif.
Tanpa disertai pembangunan merata di Indonesia.
Hingga kini masih ada 122 kabupaten yang dikategorikan sebagai daerah tertinggal di Indonesia.
Maria Sarjana, Jakarta.